Dan bagaimana suasana malam takbiran di Jakarta?
Ada rekan saya produser lapangan Satrio Adi.
Dan ada Agus Supratman di Medan, Sumatera Utara.
Kita ke Satrio dulu di Jakarta.
Satrio, Anda persisnya berada di mana sekarang?
Seperti apa suasana? Sepertinya ramai.
Ya. Ya, selamat menyambut Idul Fitri 1445.
Pagi ceria untuk Putri dan seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Hari ini saya sedang berada di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Dan saya akan mengajak Anda untuk takbiran, ikut takbiran bersama dengan masyarakat yang ada di sini.
Ini merupakan salah satu kemeriahan yang dilakukan atau yang sedang terlaksana di Menteng ini.
Karena masyarakat di kawasan ini terbiasa untuk takbiran bersama.

Atau dihias sedemikian rupa.
Total Putri, di kawasan ini, tepatnya di Jalan Tambak di dekat Manggarai ini ada 7 pos untuk takbiran.
Dan mereka ini menghias bosnya dengan beragam pernak-pernik.
Seperti yang ada di belakang saya ini.
Ini adalah salah satu pos yang paling meriah.
Karena ada spot foto juga seperti Bapak yang ada di sini.
Ini lagi ngapain di sini, Mbak?
Bisa dijelaskan nggak untuk konsep tenan kali ini seperti apa?
Hari ini tahun ini astronot.
Tahun kemarin kita Pak Panda.
Tiap tahun kita beda-beda.
Oke, ini adalah salah satu tenan yang bertemakan astronot.
Nah, Putri, di tempat ini di Menteng, Jakarta Pusat, tradisi takbiran keliling.
Tradisi takbiran di tempat ini.
Sudah berlangsung selama bertahun-tahun.
Selain untuk menghibur masyarakat yang tidak bisa.
Tradisi ini juga tentu saja untuk memeriahkan.
Menyambut Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Di Jalan Tambak di Menteng, Jakarta Pusat, ini jalanan ditutup sebagian.
Karena masyarakat ini membuat sekitar ada 5 tenda di sini.
Dan hanya satu jalan saja yang bisa dilewati, yaitu jalur busway untuk di kedua arah.
Namun untuk lalu lintasnya sendiri di malam hari ini cukup.
Berjalan merayap begitu ya.
Tidak lancar namun juga tidak macet.
Dan masyarakat di sini tentu saja menyambut Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dengan takbir yang sudah dikumandangkan sejak tadi sekitar pukul 7 malam.
Sesuai dengan instruksi dari Menteri Agama melalui surat edaran nomor 5 tahun 2000.
Memang masyarakat di Indonesia diperbolehkan melaksanakan ibadah.
Maksud kami diperbolehkan melaksanakan takbir keliling.
Namun untuk menghindari senggolan begitu ya.
Agar tidak terjadi tawuran, maka warga di Menteng, Jakarta Pusat ini memilih untuk takbirannya hanya ada di RW mereka masing-masing.
Kembali ke Putri.
Baik, terima kasih Satria Adi.
Sekarang kita ke Medan, Sumatera Utara.
Apakah suasananya sama?
Meriah seperti di Jakarta.
Silakan Agus, seperti apa suasananya?
Ya Putri, saat ini saya berada di Jalan Pulau Pinang.
Di kawasan Kecamatan Medan Barat, Medan, Sumatera Utara.
Saat ini sedang dilakukan persiapan, akan dilakukan pawai kendaraan hias takbiran.
Ini tentu saja sebagai syiar Islam di malam Fitri, di malam sambutan 1 Syawal 1444 Hijriah.
Masyarakat Kota Medan sedang bersiap.
Di barisan mobil hias ada perwakilan dari 21 kecamatan yang ada di Kota Medan.
Serta 151 kelurahan masing-masing mengirimkan perwakilannya untuk bersama-sama melakukan syiar takbir.
Menyerukan, mentakbirkan hari kemenangan setelah 30 hari berpuasa.
Malam ini tentu saja semua masyarakat Medan bersemangat untuk menyambut Hari Yang Fitri.
Di malam ini seruan takbir akan dilakukan berkeliling Kota Medan, melintasi jalan-jalan utama Kota Medan.
Tidak hanya di tempat ini, namun di kawasan Medan Utara, tepatnya di depan kantor.
Camat Medan Marelan juga dilakukan kegiatan yang sama.
Pelepasan pawai mobil hias yang akan melintasi jalur-jalur utama di Kota Medan.
Sehingga seluruh masyarakat dapat melihat semangat serta sosialisasi bagi warga Kota Medan.
Mobil-mobil ini dihias dengan berbagai etnis yang ada di Kota Medan.
Maupun yang ada di Indonesia.
Tentu saja sebagian melengkapi dengan beduk.
Serta nanti setiap mobil dilengkapi pengeras suara untuk menyampaikan atau mengumandangkan takbir-takbir kemenangan awal Fitri di tahun 1444 Hijriah ini.
Nah, selain pawai, tentu saja para pesertanya nanti akan diberikan penilaian.
Baik keindahan mobil maupun tata tertib di dalam melakukan pawai keliling kota.
Dan pemenangnya akan diumumkan sekembalinya para peserta ke tempat awal titik kumpul.
Yaitu di Jalan Pulau Pinang, kawasan Lapangan Merdeka Medan.
Nah, walaupun tadi pagi sebagian umat Islam di Sumatera Utara.
Dari Ormas Islam Muhammadiyah telah melaksanakan ibadah sholat Id.
Yang menandakan mereka telah merayakan satu Syawal.
Namun ini bagi masyarakat Medan yang multi.
dan kemudian semangat toleransi keberagamannya sangat banyak
Semangat toleransi keberagamannya sangat baik.
Hal ini tentu saja tidak masalah.
Dan justru mempererat hubungan ukhuwah dan kebersamaan masyarakat Kota Medan.
Bahwa perbedaan itu ada.
Dan masyarakat Medan selalu mengedepankan kebersamaan.
Terutama sesama umat Islam yang ada di Kota Medan dan di Sumatera Utara.
Terima kasih, Agus Supratman.
Langsung dari Medan, Sumatera Utara.
dan sebelumnya ada satrio adi dari jakarta

Selamat Idul Fitri, teman-teman.
selamat idul fitri teman teman
Terima kasih, selamat malam.